Panitia seleksi Hakim Mahkamah Konstitusi akan menggandeng KPK, PPATK, dan Polri.
Untuk menelusuri rekam jejak para pelamar jabatan hakim konstitusi.
MK tidak ingin hakim konstitusi mendatang berakhir seperti Akil Mukhtar dan Patrialis Akbar.
Anggota Pansel Hakim MK Todung Mulya Lubis menjelaskan.
Untuk menjaga integritas calon hakim konstitusi, pelamar tidak boleh memiliki riwayat pidana dan masalah finansial.
Todung Mulya Lubis menyayangkan sebagian besar pelamar jabatan hakim konstitusi adalah job seeker atau pencari kerja.
Todung ingin calon hakim konstitusi adalah orang yang sudah mapan dan tidak membutuhkan pekerjaan agar tidak tergoda suap.
Untuk mencari calon hakim dengan kriteria tersebut, tim mendekati orang-orang yang dinilai berintegritas, mapan, dan terpanggil untuk melaksanakan tugas negara.
Todung mengaku sudah mengantongi beberapa nama.
Pansel nantinya akan menyerahkan tiga nama calon hakim konstitusi.
Kepada Presiden Joko Widodo yang nantinya akan memilih satu orang.
Pendaftaran calon hakim konstitusi dibuka sampai 3 Maret 2017.
Akan melakukan pelacakan terhadap background, terhadap latar belakang yang bersangkutan, dan mencoba melihat rekam jejak mereka. Apakah mereka tersangkut satu kasus atau tidak, ya. Apakah mereka pernah punya masalah atau tidak, ya. Dari segi finansial, dari segi pidana, dan sebagainya.